Nasib malang menimpa Edi Haryanto, 49 tahun, warga Kabupaten Semarang. Dia ditemukan tewas.
Tertimbun muatan material dari truk yang dia bawa di lokasi penambangan galian C, kawasan.
Gunung Merapi di Magelang, Jawa Tengah, Minggu siang. Peristiwa naas ini terjadi saat truk.
Yang dikemudikan korban tiba-tiba mati mesin dan rem tidak berfungsi saat melaju turun usai.
Memuat material pasir. Truk kemudian terperosok ke lubang bekas galian C sedalam 2,5 meter. Akibatnya,
Material pasir yang berada di dalam bak truk langsung menimbun kabin truk bersama korban.
Kendaraan truk yang dikemudikan korban ini melaju turun dengan bermuatan pasir, kemudian.
Mesin mati dan rem tidak berfungsi lagi, sehingga truk terus melaju.
Dan masuk ke dalam parit, kemudian korban tertimpa muatan pasir.
Kejadian ini masih ditangani jajaran kepolisian Resor Magelang.
Bus Trans Jabodetabek Mayasari yang melaju di jalur busway dari arah Cileungsi.
Tiba-tiba menghantam separator busway dan menabrak bagian belakang bus Transjakarta.
Yang tengah berhenti di halte di Jalan S. Parman, Jakarta Barat, Minggu sore.
Akibatnya kaca bagian belakang bus Transjakarta rusak parah.
Bus yang mengangkut 10 orang penumpang itu diduga sudah oleng saat melaju dan keluar dari tol Selipi.
Ceritanya si supirnya ini lalai dia.
Yang mana, yang depan apa yang belakang?
Yang saya tumpangin busnya ya kan.
Jadi nabrak yang depan, ngantem trotoar.
Ya. Ya udah, gitu sih akhirnya.
Akibat kecelakaan ini, lalu lintas dari arah Selipi menuju Grogol mengalami kemacetan panjang.
Seorang penumpang sepeda motor tewas seketika usai terlindas bus Transjakarta.
Di Jalan Roa Malaka, Tambora, Jakarta Barat, Minggu dini hari.
Kecelakaan maut bermula saat korban yang dibonceng rekannya.
Kebut-kebutan dengan beberapa pengendara motor lain.
Dari arah Bandengan menuju stasiun kota.
Naas, sepeda motor yang mereka kendarai terhimpit bus Transjakarta.
Yang berbelok secara bersamaan di jalan gelap dan menikung.
Korban kemudian terjatuh dari atas motor dan terlindas bus hingga tewas.
Sementara rekan korban terluka dan langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Usai diidentifikasi, jasad pemuda malang itu dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit.
Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat untuk dilakukan visum.
Tim Liputan CNN.